Sebagai perusahaan pembiayaan non-bank, PT Indonesia Infrastructure Finance berkomitmen dalam upaya pelestarian lingkungan.
Tahun 2023 ini, salah satu kegiatan Corporate Social Responsibility diwujudkan dalam bentuk pelepasliaran ratusan tukik atau anak penyu di Pantai Jimbaran, Kuta, Bali.
Karyawan pun dilibatkan dalam bisnis sustainable kepedulian lingkungan melalui pelepas liaran anak penyu ini.
Pada kegiatan CSR, kepedulian perusahaan pada lingkungan tetap menjadi perhatian.
PT IIF kali ini berpartisipasi dalam aktivitas kepedulian lingkungan untuk menjaga keberagaman hayati di Pulau Bali, khususnya kelestarian penyu.
Jadi kami PT Indonesia Infrastruktur Finance adalah lembaga.
Keuangan yang sangat berkepentingan atau concern kepada aspek sustainability.
Karena sebagaimana kita ketahui, proses pembiayaan kami pun kami laksanakan secara berkelanjutan.
Jadi kami sangat concern sekali kepada lingkungan dan sosial.
Oleh karena itu hari ini kita laksanakanlah acara pelepasan tukik.
Sedikitnya 150 ekor tukik atau anak penyu pun disiapkan pada kegiatan ini.
Tukik yang baru menetas kurang dari 24.
Jam ini didapatkan dari pengelola Turtle Conservation and Education Center Denpasar.
Seluruh karyawan dan pimpinan PT IIF yang hadir mendapat bagian untuk melepas satu hingga dua ekor tukik.
Kegembiraan melepasliarkan tukik pun terlihat dari wajah karyawan dan pimpinan PT IIF.
Di dunia saat ini ada 7 spesies penyu.
Enam di antaranya ditemukan di Indonesia.
Salah satunya jenis tukik yang dilepasliarkan ke laut bebas pada CSR kali ini.
PT IIF didirikan atas inisiatif pemerintah Indonesia.
Dalam hal ini, Kementerian Keuangan Republik Indonesia bersama World Bank, Asian Development Bank, dan lembaga multilateral lainnya.
Sebagai perusahaan pembiayaan non-bank, PT IIF juga memberi pembiayaan khususnya pada sektor industri renewable yang concern kepada lingkungan.
Kami berdiri sejak tahun 2013.
Sekarang total aset kami sekitar hampir 15 triliun rupiah.
Dan total pembiayaan itu kami lakukan kepada tiga sektor besar.
Yaitu di sektor telekomunikasi, sektor renewable, dan juga sektor toll road.
Tapi khususnya di renewable ini kita memberi pembiayaan di industri-industri yang sangat concern kepada lingkungan.
PT Indonesia Infrastructure Finance berharap kontribusi yang diberikan dapat memperkuat keberlanjutan bisnis yang dimiliki dengan tetap memberikan manfaat pada lingkungan sekitar.